Suara apa ya? Suara apa tuh pada ketawa? Bos, ini jangan-jangan suaranya suara wewe gombel.
Bos. Aduh, gimana nih?
Takut sih ini sebenarnya.
Apa mau dikata?
Kalau nggak dilihat penasaran.
Ada orang.
Aduh orang, iya emang.
Siapa sih? Kirain wewe gombel.
Udah GR aja.
Hei, kamu itu siapa? Mendingan kamu pergi sana.
Oh, tidak. Beli aja sana.
Hmm, modus minta-minta ya.
Pengemis-pengemisan. Bohongan kan? Bohongan.
Gak mungkin ini pasti yang ternyata kamu itu punya rumah, kamu itu punya orang-orang sekitar, ya kan?
Pokoknya kamu harus pergi dari sini. Kalau enggak aku aja yang pergi.
pakai ngikut ngikut kok aku serasa diintai sama anak ini
Coba kasih tahu kamu teh kenapa?
Kalau saya nggak dapat uang, nanti saya dimarahin.
Tuh Bu Messi, dia teh belum makan karunya tahu.
Ih, tahu nggak Ibu Ranti, kadang-kadang modus itu suka ada.
Bilang belum makan lah, nggak ada orang tuanya.
Itu emang modus sekarang itu banyak jahat loh ternyata loh.
Udah gak usah dipikirin.
Hei Bu Messi, kalau mau ngasih mah ngasih aja.
Mau dipakai apa kek duitnya itu mah terserah dia. Yang penting niat di awal.
Jangan, nanti kebiasaan itu nggak boleh, nggak boleh.
Dasar Bu Messi mah pelit.
Bukannya pelit, tapi tahu-tahu nanti ada manajer.
Dapat berapa kamu?
Bu, ampun, Bu.
Ampun, ampun. Kerja kamu apa?
Kok gak dapet duit?
Galak. Kebanyakan makan abon macan si Gana mah.
Wow, bagaimana bentuknya itu Abon?
Apa kan benar itu dia manajernya pasti.
Tapi kan kasihan oge Bu Messi.
Karunya, saya mau kasih.
Tidak usah repot-repot.
Kasian Bu Messi. Terus jadi sekarang gimana tuh?
Udah, mendingan kita pulang aja yuk.
Tapi kita pulang aja. Tapi Bu Messi.
Kita pulang aja yuk.
Tapi Bu Messi.
Tapi apa sih?
Tapi kita teh kan gak akrab.
Ya udah deh kalau begitu.
Ih, kalian kebangetan banget deh.
Mancing dari siang sampai malam.
Iya kan seru tahu.
Dam, tariknya pelan-pelan.
Aja, nggak usah kenceng-kenceng.
Tenang aja, aku suka mancing kok.
Enaknya sih mancing.
Kamu harus coba deh.
Seru tahu mancing itu.
Terus kita bisa makan enak deh.
Kalian tuh kalau mau ikan tinggal beli.
Mau makan enak aja susah.
Kalau mau beli tinggal di supermarket atau nggak di pasar.
Ayo Dam, taruh di situ, Dam.
Zara, kita dapat ikan yang banyak. Iya, ikannya banyak.
Aduh. Wara wiri kok sepi banget ya.
Udah bang, sabar bang, jangan ngedumel aja.
Denger-dengar sekarang itu rumor katanya.
Wewe Gombel itu dia tuh lagi muter-muter di kampung kita.
Wewe Gombel ngapain ya keluar malam-malam?
Emang kagak ada yang nyariin apa itu?
Keluarganya pada ke mana?
Ane kan cuma bawa pentungan.
Suruh bawa spidol.
Duh, benerin dulu tuh kuping lu.
Bang Bos bilang dia pengen benerin kuping lo.
Capek gue ngomong sama lu berdua.
Bisa-bisa tuh gua mati berdiri.
Waduh, itu sama anaknya.
Malam-malam kayak gini kok keluyuran sih? Hah?
Tadi ada wewe gombel, Pa.
Ada-ada aja wewe gombel mau nyulik kamu.
Loh ya kamu aja makannya banyak banget.
Bisa tekor wewe gombelnya ngerawatin kamu.
Ih, Papa gimana sih?
Mendingan kamu balik.
Ya, itu bobo.
Ya, jangan.
Bos, emang dia tahu jalan?
Ya tau lah.
Berarti bos, tuh wewe gombel sama dong kayak bos.
Terserah lu, capek gue ngomong sama lu.
Ada-ada aja si Mosi.
Masa ada wewe gombel sih?
Suara apa ya?
Suara apaan tuh pada ketawa?
Bos, ini jangan-jangan suara.
aduh gimana ini

Asa nih.
Wewe.
Masa sih wewe gombel?
Mami lihat apa?
Mami gak lihat apa apa, Rafa.